Dalam kehidupan sehari-hari, kita biasanya lebih waspada jika ada orang asing yang memberikan kita minuman ataupun makanan di tempat umum.
Nah, prinsip yang sama ini harus mulai kita terapkan dalam menggunakan internet.
Jangan mudah tergoda dengan promo gratis yang biasanya dikirimkan ke email kita ataupun ke SMS ataupun misalnya sebuah web yang domainnya ini tidak jelas.
Apalagi jika promo tersebut memaksa kita untuk mengklik sebuah link.
Kemungkinan besar link tersebut adalah kode verifikasi untuk malware yang nantinya bisa mencuri data pribadi kita termasuk kode OTP.
Kode OTP merupakan sebuah kode verifikasi ketika kita akan melakukan sebuah transaksi keuangan.
Biasanya terdiri dari 6 digit angka lacak.
Kode OTP umumnya dikirim melalui layanan pesan singkat atau email.
Terkait transaksi keuangan digital, Bank Indonesia mencatat pada kuartal 1 dan 2 tahun 2020 terjadi peningkatan volume transaksi pada e-commerce sebanyak
Artinya, resiko terjadinya kejahatan siber seperti pencurian kode OTP masih cukup tinggi.
Mereka melakukan data profiling dulu.
Mereka mengamati kita, kegiatan kita sehari-hari yang bisa dipantau melalui sosial media, ya, di Facebook, di Instagram, dan lain sebagainya.
Tapi bisa juga ada malware ya.
Karena kan banyak ya kalau kita masuk di Google Play atau masuk di App Store, itu aplikasi sangat banyak di situ.
Dan bisa jadi di antara aplikasi tersebut ada yang disusupi malware yang nantinya malware ini bisa merekam data kita yang ada di handphone ya.
Lalu, bagaimana kita melindungi diri dari ancaman kejahatan keuangan siber?
Pertama, selalu waspada ketika menggunakan internet, tidak mengumbar data pribadi di media sosial, dan tidak memberikan kode OTP kepada orang lain.
Kedua, rutin mengganti password secara berkala.
Dan ketiga, menghapus semua data yang tersimpan di telepon genggam atau laptop ketika ingin menjualnya.
Selain itu, pemerintah juga terus berupaya meningkatkan keamanan transaksi keuangan lewat regulasi.
Mereka harus misalnya memenuhi prinsip sebagai berikut.
Harus andal, yaitu satu ada kerahasiaan data, memiliki integritas sistem data.
Lalu ada autentikasi sistem dan data.
Jadi harus ada sistem yang melakukan authentication.
Lalu mencegah terjadinya berbagai hal yang tidak diperbolehkan seperti penyangkalan transaksi.
Lalu sistemnya itu harus available sepanjang waktu.
Saat ini pemerintah tengah berdiskusi dengan pihak operator untuk menggunakan data biometrik seperti sidik jari, pengenalan wajah, dan iris mata.
Sebagai metode pengamanan transaksi keuangan.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.